Sudah ada koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi yang ada di rumah duka di Medan, Sumatera Utara.
Ian, apakah jenazah sudah tiba dan apa keterangan dari kepolisian?
Ya, Putri dan juga Budi, saat ini jenazah memang belum tiba di rumah duka dan pihak keluarga dan pelayat yang sudah memadati rumah duka.
Masih menunggu kedatangan jenazah yang sudah diberangkatkan dari Sibolga sejak sekitar pukul 10 pagi tadi.
Dan dari pihak kepolisian saat ini masih melakukan penyidikan terhadap kasus ini.
Pihak kepolisian menyatakan sudah memeriksa 9 saksi dan juga sudah menetapkan tersangka pengusaha yang menjadi wajib pajak.
Yang ditagih oleh almarhum Parada Toga Siahaan ini.
Pihak kepolisian juga menyatakan bahwa tersangka sudah mengakui perbuatannya.
Dan selain itu, pihak keluarga juga berharap agar kejadian seperti ini tidak.
Terulang lagi karena menurut keluarga sangat menyesalkan ketika petugas jurusita penagihan pajak.
Hanya dikawal oleh satu orang untuk menagih wajib pajak yang menunggak pajak miliaran rupiah.
Mereka berharap ke depan jurusita penagihan pajak ini bisa diberikan pengawalan yang baik oleh aparat keamanan.
Putri dan juga Budi.
Baik, terima kasih.
Yan Prabudi langsung dari rumah duka di Medan.